Kepada Polri, yaitu tentang tindak pidana pencucian uang.
Kami telah membekukan 145 rekening dari 367 rekening yang diduga menurut PPATK.
Mempunyai kaitan dengan pondok atau kegiatan Al-Zaytun.
Kegiatan Panji Gumilang.
Kita sudah sebutkan di situ beberapa tindak pidana yang mungkin terkait dengan itu.
Misalnya tindak pidana penggelapan, tindak pidana penipuan, tindak pidana pelanggaran yayasan.
Tindak pidana penggunaan dana BOS.
Yang itu semua diletakkan.
Dalam konteks pencucian uang.
Pencucian uang dengan penggelapan, pencucian uang dengan penipuan.
Pencucian uang karena undang-undang yayasan, pencucian uang karena penggunaan dana BOS dan sebagainya.
Itu sudah kami laporkan ke polisi, ke Bareskrim.
Suatu tindak pidana yang tidak lebih mudah.
Dari tindak pidana yang sudah sekarang masuk di dalam penyidikan.